Saya bukan tipe penuduh.
Saya pasti akan kumpulkan semua buktinya dulu.
Dan saya berharap semua bukti itu cepat terkumpul.
Supaya bisa terungkap.
Siapa yang sudah membunuh Roy.
Masih belum ada kabar tentang Sumarno lagi.
Kalau Sumarno akan datang ke rumah sakit ini.
Sebentar lagi, Pak.
Dia akan datang ke sini.
Dan Bapak harus siapkan orang-orang untuk menangkap dia, Pak.
Bukan hal yang susah, Ren.
Makanan gue sehari-hari.
Anak buah gue udah gue sebar di rumah sakit.
Sebentar lagi ketangkep dia pasti.
Sumarno pasti gue bisa bawa ke Jakarta.
Pak Al mengandalkan Bapak.
Kalian semua siap-siap.
Sumarno bakal ke rumah sakit.
Ya ampun, Randy.
Aduh, kamu tuh dari mana aja sih?
Mama cemas sama kamu.
Kalau pergi tuh bilang-bilang mama dong.
Ya mama, tadi aku iseng muter-muter sekitar sini, Ma.
Terus mama udah cari handphone kamu gak temu.
Coba kamu ingat-ingat taruh di mana itu handphonenya.
Masa sih gak ada, Ma?
Oh, ternyata ada di saku aku, Ma.
Yaudah kalau gitu kita ke ruangan terapinya ya.
jangan marah marah ya

semoga kali ini sumarno bisa ditangkap

Al, Andin.
Sayang.
Ih, Papa bilang sebentar lagi live musicnya mau mulai.
Kamu habis cat rambut?
Pas jalan ke sini.
Tapi bagus nggak?
Alhamdulillah semuanya sudah sampai.
Ini dia bandnya nih.
Bentar lagi mereka tampil.
Oh iya, aku kenal kok, Pak.
Kenal dari mana?
Itu dulu sama.
Roy pernah ngenalin aku sama.
Mereka. Mereka ini teman bandnya Roy.
Band itu temen temennya Roy.
Aduh, bakal ada masalah apa lagi nih?
Masya Allah, dunia sempit ya, Nak, ya.
Aku sapa dulu kali ya, nggak enak.
Mas, aku ke sana bentar ya, mau ikut?
Nggak usah, saya di sini.
Mbak Andin mau tanya apa ya ke mereka?
Aduh, perasaan gue gak enak.
Udahlah, gue di sini aja deh.

masih inget sama aku gak
Halo.
masih inget sama aku gak
masih inget sama aku gak
Ini aku di sini kan karena opening kafenya papa.
Ternyata Pak Surya itu buka telur.
Kalian semua apa kabar?
Eh, ini siapa sih?
Kalian semua kok kenal dia?
Oh iya Din, kenalin nih.
Personil baru di band kita.
Sekarang dia gantiin Roy.
Andin ini dulunya pacarnya Roy.
Pantesan kalian semua pada kenal sama dia.
Gue dulunya dari band lain kok.
Gue juga lumayan kenal sama si Roy.
Kita sering ketemu di kafe dan di acara event.
Setelah Roy nggak ada.
Mereka narik gue buat gantiin si Roy.
Enjoy gak ngeband di sini?
Susah-susah gampang sih gabung sama mereka.
Masalahnya mereka kayak hilang mood gitu buat bentuk band lagi.
Sampai sekarang gue benci sama pelakunya tuh.
Mereka pasti nggak tahu kalau misalkan aku yang dipidana kasus Roy.
Karena berita itu kan dibatasi oleh Mas Al.
Kalau mereka tahu.
Mereka pasti bakal benci banget sama aku.
Andin baru cerita ke saya.
Kalau ada mobil berwarna merah keluar dari klaster Nirwana saat pembunuhan Roy.
Mobil warna merah.
Kamu tahu dari mana?
Dari satpam yang masih kerja di klaster Nirwana.
Namanya Pak Ijal.
Jadi Andin sempat ke sana, sempat ngobrol sama Pak Ijal.
Tapi sayangnya Pak Ijal cuma tahu warna mobilnya, Pak.
Pak Ijal nggak tahu merek mobilnya dan nomor platnya.
Sayang sekali ya, Pak.
Padahal kalau Pak Ijal ingat itu bisa menjadi petunjuk yang sangat bisa membantu sekali.
Ya.
Saya bukan tipe penuduh.
Saya pasti akan kumpulkan semua buktinya dulu.
Dan saya berharap semua bukti itu cepat terkumpul.
Supaya bisa terungkap.
Siapa yang sudah membunuh Roy.
Kok terkesan kedengeran agak lucu ya?
Anda begitu yakinnya kalau Andin adalah pembunuh Roy.
Sampai Anda menikahi Andin.
Hanya dengan motif untuk balas dendam.
Anda justru ingin mencari pembunuh Roy.
Bahkan mencari celah hanya untuk menyudutkan seseorang.
Aku